Kalian harus membersihkan asrama putra selama 2 minggu ke depan.
Kopi, kopi. Mbak Teteh, teh manis dong, Mbak Teteh. Kalau gua nasi aja, Mbak, pakai bebek goreng.
Sama bebek goreng juga.
Sebentar ya, Mas. Lagi nelpon.
Iya, jadi besok jam 12 ya, Bu.
Iya, siap Bu. Nggih, waalaikumsalam.
Mas Sulika, gue boleh pinjam handphonenya nggak?
Tenang aja. Pulsanya ntar gue ganti. Ya. Boleh?
Masalah pulsanya, Mas. Tapi buat nelfon siapa toh?
Telepon bokap nyokap di rumah. Pengen tahu kabarnya sehat apa enggak.
Boleh ya, boleh, boleh.
Kalau buat nelpon orang tua, boleh. Nih, pakai.
Teleponnya di luar ya. Biar mereka nggak denger. Ntar kata anak mami lagi, ya.
Pokoknya aneh kagak mau ada santri baru yang keluar dengan alasan apa pun. Eh?
Bahaya. Ntar disarot kabur, kita yang disalahin. Fihim.
Eh, antum mau ke mana?
Astagfirullahalazim. Antum kagak puasa Senin Kemis?
Ya puasa. Nah, terus?
Kan kita mau beli sabun cuci. Emang abang mau beli sabun cuci kita?
Oh gitu.
Ya udah kalau gitu sekalian ane nitip sabun ame sampo.
Yang mereknya sama ame yang dipakai Dek Fatin, Dek Wianti, ame Dek Lulu.
Banyak amat, Bang.
Merek samponya apaan?
Kan kita nggak tahu merek yang dipakai sama mereka.
Tanya sama kang warungnya, apa mereknya yang biasa dibeli sama itu harim-harim.
Begitu aja mesti diajarin sih.
Antum dikit-dikit.
Dikit-dikit fulus, ijo tuh mati.
Bilang aja sama warungnya, Ustadz Faruk.
Kalau kagak pakai fulus antum.
Ya udah deh.
Jangan lupa pesanannya ya.
Waalaikumsalam. Lagi.
Lu kemari ya.
Bosan banget gue pesantren nih. Ya, jemput gue.
Gue.
Aja nggak tahu pesantren lo di mana.
Gimana caranya sih?
Ya, gue tahu Ciampea, Ciampea kan gede, Tom.
Di mananya? Ngasih alamat yang lengkap lah.
Pokoknya nih, kalau lu udah sampai di Ciampea,
Dia yang punya bebek goreng di mari, ya.
Jangan yang lain.
Ntar pada curiga lagi.
Malam.
Lu bawa mobil, jangan lupa.
Temen gue 3 orang mau ikut.
Sok tau banget sih lo.
Gak usah bohong deh, gue denger sendiri tau gak?
Eh, jadi cewek doyannya nguping.
Gua mohon banget sama lu, lu jaga nih rahasia ya.
Gue mau clubbing, mau jogging, ngerti gak sih?
Gue bosen di sini tau gak?
Pak Sulika.
Oh iya, ntar kalau ada yang nelpon ke nomor ini.
Itu abang gua, diangkat aja ya.
Terus dia mau ngantar baju soalnya.
Ini buat ganti pulsa.
Banyak banget, Mas.
Udah, ambil aja.
Sanksi kalian bertambah.
Kalian harus membersihkan asrama putra.
Selama 2 minggu ke depan.
Gue lagi baik.
Gue lagi baik.
Kamu itu kan lagi kena sanksi.
Dihukum gak boleh keluar.
Kenapa kamu malah keluar?
Saya itu nggak sengaja bareng Umi.
Kebetulan aja ketemu.
Lagian baru masuk sini udah suruh puasa Senin Kamis.
Kalau soal puasa Senin Kemis itu.
Hanya anjuran bagi para santri.
Menenangkan hawa nafsu.
Jadi kalau hawa nafsu sudah tenang,
Insya Allah, jiwa dan perasaan juga akan tenang.
Kamu itu bukan anak kecil lagi, Nak.
Jadi berpikirlah selayaknya orang dewasa.
Apa pun masa lalu kamu.
Umi gak peduli.
Umi hanya ingin berpesan.
Menjadilah lebih baik.
Kamu akan menjadi seorang ibu.
Kalau suatu hari nanti anak kamu kelak.
Akan menjadi seperti kamu.
dan itu adalah
dan itu adalah
Terdaya.
Bagi laki-laki itu.
Yang pesonanya memukau mata.
Tapi dia yang siap.
Menjadi madrasah cinta bagi anak-anaknya.
Tenangkan dirimu. Assalamualaikum. Seandainya.
Aja gue punya ibu seperti Umi Aida, pasti gue gak bakalan kayak.
saya punya ibu seperti ume aida
Tidak merdeka lah. Lama-lama.
Gila gua. Pengen buru-buru.
Malam biar bisa kabur. Gue sebenarnya.

Tuh mata gue yang megang.
Kencing suruh.
Pasar, harga diri gue jatuh, men.
Gila lu, kagak bisa. Masih emak amanah. Terima gua, Ustaz.
Apaan tuh? Bikin saksi.
Kayak gitu sok wibawa. Eh.
Nggak bener taksi kayak gini.
Apaan tuh? Baik banget.
Jadi lah ya. Aduh, udah baik ganteng.
Bebas aja.
Emang mantap.